Gue kira lo gak bakal datang.
Ya gak mungkin lah gue gak dateng.
Masa lo manggil gue, gue gak dateng.
Ya pasti gue dateng lah, Man.
Apa sih, Man, yang enggak buat lo?
Ini Susan.
Kalau udah selesai lapor, lo ngedate sama gue.
Sekarang gue ajarin sama lo.
Puisi itu ada berbagai jenis.
Ada puisi lama, puisi baru, puisi kontemporer.
Gue akan kasih lo satu contoh.
Puisi baru, yaitu Ode.
nah puisi ode itu
Oke. Nah.
Puisi Ode.
Itu ialah.
Puisi yang berupa sanjungan kepada orang yang udah berjasa.
Gue tulisin ya.
Nah, biasanya gaya bahasa puisi ode itu.
Karena ditujukan untuk memuji seseorang.
Saat aku baru mengenal Aksara.
Kau pun ajari aku menghitung angka.
Saat aku baru mengerti bahasa.
Kau pun ajari aku tentang logika.
Kaulah pahlawan dalam kepintaranku.
Kaulah pembimbing sukses masa depanku.
Terima kasih, Guru.
Atas ilmu yang berguna untukku.
Sumpah ini bagus banget.
Oke, berarti udah satu puisi. Tinggal 9 lagi.
Lo dong yang kerjain, kan yang dihukum lo bukan gue.
Katanya pacar, tapi gak mau bantu.
Gue mau bantuin, tapi bantuin ngajarin, bukan ngerjain.
Satu puisi aja, itu gue mikirnya seabad.
Lan, ini kan hukuman lo, tugas lo.
Masa pacarnya Roman Arbani gak bisa sih?
Gue mau selidikin Bella sama Susan lagi.
Mau ngancem mereka?
Wulandari, orang kayak mereka itu.
Gak bisa dipakein kekerasan.
Bilang aja mau deket-deket sama Susan sama Bella, ya kan?
Nih, tambahan puisi buat lo.
Saat hujan telah selesaikan tugasnya.
Senja datang penuh dengan pesona.
Langit pun kirimkan indahnya pelangi.
Mengantar wangi sejuta perih.
Meskipun di sana ada kilau para putri.
Itu yang pantas jadi bidadari.
Wulandari, yang takkan bisa buatku pergi.
Bagus banget sih.
Ini sih sayang kalau gue kasih ke Pak Handoko.
Mendingan gue pajang aja di kamar.
Main pergi aja.
Terus bikin apa lagi dong?
Permisi, Pak.
Ya, Roman, silahkan duduk.
Gak usah, Pak, saya berdiri aja.
Ada keperluan apa?
Ini soal Wulandari, Pak.
Kalau Bapak nggak keberatan, saya boleh lihat lembar ujiannya Wulan?
Kalau Bapak juga boleh tahu, untuk apa?
Karena saya yakin Wulan gak sebodoh itu, Pak.
ini pengen lui
ini dulu kan
Maaf, Pak.
bro ini lupa mamah
Ini sih bukan tulisannya Wulan.
Seingat gue, yang punya tulisannya kayak gini.
Kok yang ini rambutnya kayak gue sih mirip?
Ya iyalah mirip Roman.
Ini kan gambar kita.
Nih, gue kasih tau ya.
Yang ini Bella.
Dan yang ini.
Ini pasti kerjaannya Bella.
Gue tadi lupa nyatet.
Ya.
Dah.
Kok bunyi sih?
Dia WhatsApp gue.
Gue tunggu di parkiran ya.
Tadi belum puas tuh ngobrolnya sama lo.
Gue duluan.
Mau pergi nih sama nyokap gue udah nungguin.
Pakai pergi lagi sama nyokapnya.
Terpaksa deh gue balik sendiri.
Gue kira lo gak bakal datang.
Ya gak mungkin lah gue gak dateng.
Ya pasti gue dateng lah, Man.
Apa sih, Man, yang enggak buat lo?
Ini Susan, lo ada buku yang ada tulisan tangannya Bella nggak?
Oh, pas banget. Tadi gue habis pinjem buku biologinya si Bella sih.
Oh, boleh dong.
Oke.
Eh, Man, tunggu.
Aduh, jangan-jangan dia tahu nih maksud gue.
Terus mau diambil lagi bukunya.
Jangan bukunya Bella doang dong yang lo pinjam.
Lo tulisin ya puisi lo yang bikin gue baper.
Ya udah kalau gitu gue tinggal dulu ya.
Kok dia gak ngajakin gue pulang bareng sih?
Gue kira dia ngajakin gue pulang bareng.
Tapi ngapain ya si Roman minjem buku biologi?
Dia kan anak IPS.
Ada yang bisa saya bantu, Bu?
Saya ingin menanyakan gimana kondisi Bu Tiana.
Ya, apa benar kalau kandungannya baik-baik aja?
Sebenarnya saya udah mendengar sendiri sih dari Bu Tiana.
Cuma saya ingin memastikannya aja, Dok.
Ibu Tiana itu termasuk beruntung, Bu.
Karena pendarahan yang dialaminya sama sekali tidak mempengaruhi kondisi janin.
Karena usia 9 minggu itu sangat rentan sekali.
9 minggu, dokter.
Ya, usia kandungan Ibu Tiana sudah 9 minggu.
Detak jantungnya pun sudah ada.
Ini sudah pelan-pelan, Pak.
Lagi pula ini salah bapak sendiri.
Bapak sih nekat.
Eh, aku melakukan itu demi bertemu si Roman.
Ya, tapi macam mana?
Kalau tadi perampok-perampok itu bunuh Bapak, tusuk Bapak, gimana?
Tak pedulilah aku.
Apa pun akan aku lawan. Aku mau bertemu anakku.
Tak ada yang bisa menghalangi aku.
Papa pasti kangen sama Roman ya.
Sudahlah, kau selesaikan lukaku dulu.
Tapi tahan ya, Pak, sedikit lagi.
Kau ingat ya.
Tak perlulah Roman tahu kalau aku sampai terluka.
Khawatir nanti dia.
Iya, iya, Pak. Tenang saja lah, Pak.
Tak usahlah yang itu.
Nah, ini Pak. Saya ada bukti kalau Wulandari itu nggak bersalah.
Ini bukunya Bella.
Berarti benar Wulandari nggak bersalah, Pak?
Tapi kenapa bisa jadi begini?
Wah, kalau masalah itu saya kurang tahu, Pak.
Bapak bisa tanyakan sendiri langsung sama Bellanya.